Kronologinya terjadi pada malam hari, ya, di mana roda 2 menabrak roda 4 sedan berwarna merah, sehingga terjadi titik kecelakaan. Hari pagi tadi saya

Longsornya perimeter underpass di kawasan Bandara Soekarno-Hatta.
Menewaskan satu orang dan melukai satu orang lain.
Pihak pengelola yang membangun konstruksi ini.
Yaitu PT Waskita Karya menjalankan investigasi atas insiden ini.
Dan mengaku akan menyiapkan ganti rugi.
Perimeter underpass untuk proyek Kereta Ekspres Soekarno-Hatta International Airport.
Ambrol sepanjang 20 meter pada Senin 5 Februari 2018.
Insiden ini menewaskan satu orang dan melukai satu orang lain.
Infrastruktur di bawah tanggung jawab Kementerian Perhubungan ini.
Baru beroperasi sejak November 2017 lalu.
Jalur atas yang longsor baru dilintasi saat uji coba kereta railing.
Akhir Desember 2017 lalu.
Secara keseluruhan, proyek ini menelan biaya Rp24,5 miliar.
Dikutip dari cnnindonesia.com, pihak pengelola PT Waskita Karya
Sedang melakukan investigasi terhadap bangunan.
Menurut manajer Humas Waskita Karya, Poppy Sukma,
Pihaknya belum bisa memberi keterangan karena.
Investigasi masih baru dilakukan.
Ia memastikan pihak pengelola turut bertanggung jawab.
Untuk ganti rugi korban.
Namun besaran ganti rugi belum dapat dipastikan.
Dan bergantung pada hasil investigasi.
Poppy menambahkan, proyek ini dikerjakan selama 2 tahun.
Dan selesai sesuai target, yaitu pada akhir 2017.
Sekretaris Perusahaan Waskita Karya, Sastia Hadiarti.
Setiap perusahaan konstruksi selalu memberi semacam garansi.
Untuk setiap proyek.
Dalam kontrak, hal ini dimuat sebagai masa pemeliharaan.
Dan berlaku pada masa yang telah disepakati.
Bergabung dengan saya malam hari ini melalui sambungan telepon.
Yaitu Profesor Manlian Ronald Simanjuntak.
Selaku Guru Besar Manajemen Konstruksi UPH.
Profesor Manlian, selamat malam.
Selamat malam, Fani.
Terkait dengan robohnya.
Apakah memang karena semata-mata karena faktor hujan?
Intensitas hujan yang tinggi setelah Minggu malam.
Atau Anda melihat ada celah, ada kesalahan?
Dari perencanaan dan juga pendirian bangunan tersebut.
Ya, baik Fani dan para pemirsa sekalian.
Jadi pertama saya turut berduka cita ya.
Untuk korban yang diakibatkan oleh
Dinding penahan tanah yang longsor di underpass.
Yang kedua adalah, Fani, ini risiko ya Fani.
Jadi risiko seharusnya bisa dicegah.
Lain dengan bencana seperti air yang akan datang.
Atau sudah datang dari Bogor sana gitu ya.
Jadi urusan bisa dicegah.
Ini menjadi pertanyaan saya.
Kok tidak bisa dicegah ya? Itu dia.
Yang ketiga adalah.
Ini adalah kegagalan yang saya sebutkan.
Dalam dunia manajemen konstruksi.
Future value.
Manajemen operasional proyek konstruksi.
Jadi menarik ini.
Tapi sedih sekali kita.
Cukup lengkap kegagalan ini.
Ini pasca konstruksi.
Bursa Efek Indonesia yang lalu.
Kegagalan pada masa desain.

kegagalan pada masa apa konstruksi
Kemudian kita lihat LRT.
Kegagalan pada masa apa? Konstruksi. Nah, kita lihat juga kemarin yang di Kampung Melayu.
kegagalan pada masa apa konstruksi nah kita lihat juga kemarin yang di kampung melayu

Harusnya kita mengerti nih.
Kenapa ini bisa terjadi?
Kita kan diberi hikmat untuk bisa memikirkan ini dengan benar.
Yang disebut kelalaian controlling bagi saya.
Kenapa? Kelalaian yang sifatnya
Yang pertama, ada beberapa poin ini ya, Fani ya.
Yang pertama adalah.
Kelalaian dari kita untuk mencermati.
Tata ruang kita.
Ya, ini terletak di dalam ruang.
Yang tentunya ini di Bandara Soekarno-Hatta yang sangat vital.
Ini kelalaian peran.
Tenda dimungkinkan dalam masa pengendalian atau.
Kontrol hasil pembangunan konstruksi.
Pemda mana ini yang mengurus ini?
Pemda DKI Jakarta.
Atau Pemda Provinsi Banten.
Ini pertanyaan gitu loh.
Adalah kelalaian akibat keandalan.
Desain sistem struktur penahan tanah.
Kita kan mengerti sistem struktur ini.
Kenapa bisa begini?
Bisa juga ini kelalaian keandalan metode pelaksanaan konstruksi.
Kita mengerti untuk proses sebelumnya.
Bisa juga ini kelalaian terhadap kualitas profesional para pihak.